Sama Tante Ambar.
Buat apa bertemu dengan saya?
Barusan Kamila dan Fadil datang.
Jenguk papi kamu.
Iya, dia jenguk papi kamu.
Dan bilang kalau dia sudah tes lab.
Itu artinya Kamila sudah mendapat lampu hijau.
Dari calon mertuanya.
Untuk mendonorkan ginjalnya.
Buat papi kamu.
Kamila bilang seperti itu, Eyang?
Alena senang banget ngedengernya.
Karena akhirnya hati Bu Ambar terbuka juga.
Alena jadi merasa bersalah.
Sama Kamila dan Tante Ambar.
Karena Alena pernah menilai buruk mereka, Eyang.
Memang berat juga bagi mereka untuk memutuskan.
Kamila mendonorkan ginjalnya atau tidak.
Tapi yang penting sekarang.
Mereka sudah bisa menerimanya.
Alena harus ke rumah Fadil, Eyang.
Sama Tante Ambar dan Kamila.
Demi kesopanan dan terima kasih kita.
Kamu memang harus ke sana.
Sampaikan juga maaf Eyang ya.
Dan rasa terima kasih Eyang pada mereka ya.
Selamat siang, Taufan.
Mau.
Ngapain lagi kamu ke sini?
Kamu ketemu sama Kamila lagi.
Aku mau ketemu sama mama kamu.
Atas sikap aku belakangan ini.
Terhadap mama kamu dan keluarga kamu.
Nggak tahu kenapa.
Aku belakangan ini jadi sangat sensitif.
Kalau menyangkut semua hal mengenai papi aku.
Selamat siang, Tante. Alena. Mau apa kamu?
Ingin bertemu sama Tante Ambar.
Begini, Tante, maksud kedatangan saya ke sini.
Saya mewakili keluarga besar Papi.
Bermaksud ingin meminta maaf sama tante dan keluarga.
Atas sikap kamu belakangan ini.
Yang sempat menyinggung perasaan tante dan keluarga tante.
Dan saya juga ingin minta maaf sama Kamila dan terutama sama Tante Ambar.
Karena kemarin saya sempat menilai buruk Tante Ambar dan Kamila.
Dan saya juga sangat senang.
Karena akhirnya Tuhan memberikan jalan bagi keluarga kita untuk berbaikan.
Walaupun harus melalui cara seperti ini.
Di mana Papi Alena harus sakit dulu.
Tapi Alena sangat senang menerima sikap baik Tante dan keluarga.
Makanya atas nama pribadi dan atas nama keluarga besar Alena,
Alena mengucapkan terima kasih banyak, Tante.
Karena tante dan keluarga tante telah mengizinkan Kamila untuk menolong papi.
Terima kasih ya, Tante.
Dan ini, Tante.
Ini ada sedikit bingkisan untuk tante dan keluarga.
Dengar ya, Alena.
Kamu jangan kegeeran dulu.
Keputusan Kamila mendonorkan ginjalnya untuk papa kamu itu.
Itu semata-mata bukan karena keputusan saya atau keluarga saya.
Tapi itu karena ketulusan hati Kamila.
Yang memaksa saya akhirnya menyetujui keputusannya.
Tapi Tante, bagaimanapun saya harus berterima kasih sama Tante.

Tante Ambar, Kamila tidak mungkin melakukan hal itu.
Saya menyetujui keputusan Kamila.
Karena saya tahu keputusan itu adalah yang terbaik untuk semuanya.
Ngapain sih harus diceritain?
Justru Alena harus tahu yang sebenarnya.
Karena Kamila sudah bersusah payah untuk mengambil keputusan ini, Tovan.
Sebenarnya ada apa sih ini?
Tante tolong beritahu Alena, Tante.
Apa yang Tante sembunyiin dari Alena?
Tante tolong katakan, Tante.
Karena kamu memaksa, jadi tante kasih tahu sama kamu.
Kamila sudah memutuskan dan menuruti permintaan keluarga kalian.
Untuk mendonorkan ginjalnya buat Pak Haris.
Dan setelah itu,
Kamila akan menghilang dari Pak Haris dan keluarganya.
Itu keputusannya Kamila.
Kamila akan menghilang dari Papi.
Dan kalau mau jujur,
Sampai sekarang pun saya tidak rela Kamila mendonorkan ginjalnya untuk Pak Haris.
Karena Pak Haris tidak pantas menerima perlakuan istimewa dari Kamila seperti itu.
Mengingat semua yang sudah dilakukan Pak Haris terhadap Kamila dan mamahnya.
Tapi hati Kamila begitu suci dan bersih untuk memupuk kebencian.
Dan saya tidak mampu melawannya.
Makanya saya setuju dengan niat Kamila untuk menghilang dari keluarganya Pak Haris.
Karena kalau Kamila selalu berada di tengah-tengah keluarga itu,
Dia akan menjadi sapi perah.
Untuk memenuhi kebutuhan eyang kamu.
Saya sudah mengerti semuanya sekarang.
Kenapa sih mama bicara seperti itu, Ma?
Mama bukan menyakiti hati Alena, Tovan.
Tapi Mama hanya berkata yang sebenarnya.
Supaya keluarganya Pak Haris tidak berharap banyak lagi ke Kamila.
Karena Kamila sudah berkorban terlalu banyak.
Aman kan kalau Kamila mendonorkan ginjalnya?
Tidak akan membahayakan kesehatan.
tidak akan membahayakan keseluruhan orang
Jadi gini, Dok.
Haris minta kami menanyakan hal ini sedetail mungkin.
Karena kalau sedikit aja nggak aman,
Haris akan menolaknya, Dok.
Sebetulnya sih aman, Ibu.
Apalagi sudah melewati batas waktu yang 3 bulannya itu.
Cuma saya penasaran, Ibu.
Ibu Laras sama Ibu Tini kok sepertinya yakin sekali ya.
Ginjalnya Kamila itu akan cocok untuk Haris.
Padahal kan tesnya belum keluar, Ibu.
Karena Kamila adalah cucu.
ibu laras sudah mencoba untuk mencoba
Cucu? Ya.
Tapi bukan.
Cucunya ibu itu adalah.
Alena?
Kamila adalah anak kandung Haris.
Anak kandungnya Haris?